Masyarakat Anti Korupsi Indonesia atau MAKI akan mempolisikan Pusat Pelaporan dan Analisis Transaksi Keuangan atau PPATK.
Setelah Komisi 3 DPR menudingnya melakukan pelanggaran pidana karena membuka rahasia dokumen pencucian uang yang melibatkan sejumlah pejabat.
Pernyataan Komisi 3 DPR RI yang menyebut PPATK melakukan pelanggaran pidana karena membuka rahasia dokumen dugaan pencucian uang.
Mencapai 349 triliun rupiah di lingkungan Kementerian Keuangan berbuntut panjang.
Koordinator Masyarakat Anti Korupsi Indonesia Boyamin Saiman dalam waktu dekat akan melaporkan kasus ini kepada polisi.
Langkah ini dilakukan Maki untuk membuktikan kepada publik pihak mana yang salah karena membuka dugaan pencucian uang di lingkungan Kementerian Keuangan, apakah DPR atau PPATK.
Padahal menurut Boyamin, apa yang dilakukan oleh PPATK adalah benar dan sesuai dengan keinginan masyarakat.
Setelah diungkapnya harta kekayaan pejabat pajak Rafael Alun.
Saya akan minta kepolisian memanggil teman-teman DPR yang mengatakan pidana.
Dan ini disertai dengan argumen yang mestinya DPR bisa sampaikan kepada kepolisian.
Nah, meskipun saya yakin apa yang dilakukan oleh PPATK ini tidak termasuk pelanggaran hukum pidana.
Karena apa? Yang disampaikan adalah secara global, tidak orang per orang.
Dan tidak ada yang dirugikan satu orang pun begitu.
Sehingga bisa melaporkan kerugiannya kepada kepolisian karena dibuka rahasianya.
Nah, untuk inilah bentuk logika terbalik saya.
Kemudian jika nanti kepolisian menyatakan tidak ada pidana apa yang dilakukan oleh PPATK, maka apa yang dilakukan PPATK itu benar.